Selain itu, momentum ini digunakan Luhut untuk mempercepat adopsi kendaraan listrik di Indonesia.
Juga kan di UGM.
Karena gejala pada penyakit lupus cukup banyak.
Sebenarnya sih ya kalau dari segi teknis mungkin itu kurang-kurangnya ya kalian bisa lihat sendirilah.
Separuh di antaranya dilakukan di Jakarta Selatan.
Jakarta Utara itu saya membebaskan. Itu.
Menjaga kesehatan dengan mengkonsumsi ikan tidak melulu harus mahal.
Yang juga melakukan kegiatan penasihat investasi yang harusnya dapat izin dari OJK.
Mereka pada akhirnya menyadari bahwa apa yang membedakan.
Ketika ada kunjungan kenegaraan Presiden Indonesia ke Inggris.
Bahkan komunitas-komunitas internasional.
Namun pasar film dewasa di dunia begitu besar.
Yang akan kita persiapkan dari satu tahun sebelumnya.
Salah satu menu favorit di sini adalah nasi uduk pindang kecombrang.
Kak Wiwi sendiri inilah ya menyambut.
Itu kan dirombak semua kan pemain pemainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau di lokal sih si Koius ya.
Ia berhasil menghimpun para saudagar batik Muslim Bumi Putra di Laweyan.
Ya nggak apa-apa. Kenapa nggak Ridwan Kamil ya?
Dan super immunity ini diduga menjadi salah satu penyebab kenapa kasus di Indonesia landai, kenapa kasus di India juga landai.
Pasien juga tidak serta-merta dioperasi, tetapi harus melewati
Ya, banyak sekali memang modus-modus yang menawarkan investasi.
Udah lama, cuma gue baru join pas itu, Kak.
Mulai dari sumber daya manusia, sarana prasarana, pendanaan, kelembagaan, operasional, pengawasan, pembinaan, edukasi, you name it lah gampangannya gitu.
Karena sekarang jangan juga dari dibandingkan dengan bank konvensional.
Ya, sebelum kita masuk pada proses robotic surgery, tentu saja kita akan mencari tahu lebih dulu apa saja perangkat ya dok ya.
Nah, untuk membahas lebih mendalam mengenai kecerdasan artifisial atau artificial intelligence.
Maka kita juga harus menghitung cost of fund atau biaya pinjaman yang mungkin dikeluarkan oleh si pemilik usaha tersebut untuk dia menambah modal.
And certainly from our
Kita dapat mencoba beragam aktivitas seru bersama keluarga.
Biak. Nah, inilah yang dikatakan konservasi, bahwa kami sudah menyelamatkan.
Di kelautan itu ada 4 bidang dan saya memilih salah satunya itu konservasi.
Apakah itu benar hasil uji dari sana atau tidaknya. Kita tidak bisa menyebutkan palsu.
Mbak Tika, halo, selamat malam.
Harus berani stop aja sebentar.
Iya, gue tinggal nunggu ini aja sih.
Menjadi puncak dari hiruk pikuk pasca keputusan Mahkamah Konstitusi MK.
Tapi sudah saatnya ada terobosan baru nih.
Ini ada sesuatu loh terjadi di waktu itu.
Karena justru sebenarnya ini jadi wadah kita sebagai millennials yang sebenarnya.
Bonville sama si Abner.
Kadang-kadang juga kalau memang terlalu polos banget harus bertahap.

Selain menikmati rasanya tinggal di masa lalu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo mengatakan mutasi adalah hal alamiah dalam organisasi.
jika saya menurut anda tidak ada bicep maka silahkan cari yang ada ini
Nah, pada penyakit autoimun karena dia menyerang berbagai macam organ, jadi butuh vitamin D.
Ya, baik, selamat siang Farhanisa.
Yang juga lokasinya sangat luar biasa, karangnya saat ini.
Payment ya. Itu baru payment termasuk parkir.
Bahwa kalau misalnya sakitnya memburuk, rumah sakit rujukan sudah disiapkan. Dan
Besar ya, korban jiwanya cukup banyak, kemudian keruntuhan gedung-gedung di daerah tempat terjadinya gempa cukup besar.
Di tangan mereka, APK-APK ini disulap menjadi sejumlah kerajinan.
Ya, kalau berbicara mengenai kasus saya.
Asus mengumumkan telah mengantongi siapa di balik sosok Bjorka.
Aku nggak mau sih, aku tetap.
Kayak mau main Patrick maksa jadi mainnya small man. Ya kan?
Meskipun masih dalam tahap wacana dan masih perlu pembahasan lebih lanjut.
Perempuan yang mengawali kecintaannya pada penyu saat menjadi volunteer di BSTC.
Supi mengatakan para migran dengan pengungsi.
Education, not just in general, but
Kemudian akhirnya baca skripnya.
Presiden Joko Widodo resmi menghapus kelas layanan 1, 2, dan 3 BPJS Kesehatan mulai 30 Juni 2022.
Udah ada nih, sedap nih.
Ia memilih pulang ke kampung halamannya Purwokerto lebih awal agar mudah mendapatkan tiket kereta api.
Menyatakan kondisi Gunung Gede itu masih
Jadi ya makin down, makin down.
Salah satu gereja tertua di dunia yang ada di Gaza, yaitu gereja Ortodok Yunani Saint Porphyrios.
Satu, sudah pasti tidak ada meritokrasi di internal partai politik. Satu. Kemudian yang kedua, tidak
Mengubah tempat pembuangan sampah.
Benar itu saudara, kalau ada yang kurus artinya mungkin salah ambil dulu tuh.
Turbin yang terus bergerak akan menghantarkan daya listrik.
Iya, yang paling penting adalah siaga gitu ya. Siaga.
Di mana keuntungan itu akan masuk ke dalam cash flow rumah tangga.
Pengendara terpilih yang berjumlah 75 orang ini merupakan hasil seleksi dari 1.500 pengendara yang mendaftar.
Dan berpikir seperti manusia.
Pemprov sendiri mengelola ada rumah sakit di Surabaya, di Malang, di Madiun ya.
Kalau SD tuh masih ngikutin papa. Papa kan kayak pindah-pindah, setahun pindah Jakarta, pindah ke Jambi, pindah ke Palembang, ke Bengkulu. Masih pindah-pindah lah papa.
Main harus fight, nggak mau kalah.
Jadi transportasi itu sebenarnya sudah saya rancang.
Dengan data set yang diberikan pada saat sebuah mesin AI itu dilatih ya.
Gini Mas, memang regulator kan pemerintah ya. Misalnya.
Kalau kita lihat hepatitis akut berat ini yang semakin hari ini semakin memberatnya.
Ketemu orang-orang yang beda-beda.
Tinggal Kak Wiwin tinggal jawab setuju apa nggak setuju sama kasih alasannya kenapa.
Nah, itu bener tuh.
Memang sekarang tidak ada, sepertinya tidak ada perlawanan yang ekstrim.
Menjadi Jakarta kedua nanti pindah lagi pasti kan.
Karena artinya kalau kita melihat tiga kasus ini adalah tiga kasus dengan gejala kuning yang merupakan rujukan juga dari dua rumah sakit yang ada di Jakarta Barat dan Jakarta Timur.
Sebagaimana selama ini telah dilakukan oleh Ratu Elizabeth II.
Tapi masih perlu dilakukan uji lebih lanjut yang lebih komprehensif.
Kemudian pelaksanaan penghitungan suara.
Cara memastikan kondisi ban paling mudah untuk dilakukan adalah dengan cara melihat ulir yang terdapat pada ban.
Ya kalau diperlukan misalnya unsur kepolisian untuk mengecek gitu ya.
Kita di lapangan pas masih menteri ya.
Ikan ikan itu dijual ke warga sekitar atau dibagikan gratis untuk dimakan bersama pada momen momen kumpul warga.
Banyak sekali sih Pak. Kalau saya lihat ada beberapa atlet FIFA kita sekarang mungkin lagi ke Doha, ke Qatar ya.
Tahun lagi yang ini kepentingan-kepentingan.
Kalau perbincangan menteri ternyata tinggi sekali.
Nur Irfan Ismail misalnya, yang pernah menderita gondongan saat masih berusia sekitar 5 tahun.
Bagaimana OJK kemudian mengawasi maraknya modus penipuan berkedok investasi ini?
Karena tempatnya lebih memadai.
Mereka tak perlu lagi mengeluarkan biaya tambahan.
Nah, lu sendiri ada strategi kayak di Sinlui gak sih?
To be here for the
Pada saat yang sama, pemerintah sedang menunggu bus Leyland dari Australia hasil kerjasama dari Colombo Plan.
Sehingga sebagian orang yang miskin itu tentu saja punya keinginan untuk memperbaiki kehidupannya.
Di sepak bola tuh Bali United tuh salah satu tim pertama yang punya ini loh, Chen.
Kalau beasiswa sih nggak ada ya, soalnya kan kalau negeri udah nggak bayar juga.
Kalau yang online kan urusannya lain, urusannya udah hukum.
Soalnya kalau ngeliat yang bolanya ini bu ya.
Kebetulan anggota akademinya juga.
Dikutip dari buku Melipat Kertas Dasar tahun 2001, bermain kertas lipat dapat menumbuhkan kreativitas anak dan melatih motorik halus pada anak.
Lagi ada ketemu batu, gitu. Air hilang, gitu, sulitnya.
Seleksinya berarti bareng si Yesaya ya? Berdua doang ya katanya?
Karena saya tahu banyak sekali anak muda Indonesia itu.
That I want to ask about you. First of all, is on your role in BRI Ventures.
Ya, di mes jaga kondisi.
Iya, jelas akan mencederai.
Dek, lu harus makasih, Dek. Lu bener-bener lu ya.
Dan dari segi akomodasi, dari segi transportasi,
Cuman orang tua aku tuh masih tahu, ini loh manfaatnya kalau kamu basket.
Daging kambing adalah makanan yang wajib dikonsumsi secara berkala.
Dengan itu sebenarnya mesin ini awet.
Saya mau coba menunggu dari pihak puskesmas sendiri.
Nanti kalau ketemu PJ apa bisa?
Dan menebarkan teror serta ketakutan di tengah masyarakat Papua.
Dengan inovasinya, ya, inovasi internet desanya, alhamdulillah hari ini kita saksikan sendiri itu berkembang pesat dan itu bermanfaat untuk orang.
Dan itu bisa menjadikan kita untuk bukan hanya kita, tapi panutan ke internasional.
Apakah partai politik membuka secara transparan?
WhatsApp Joko untuk bilang terima kasih ke dia.
Menjadi tersangka setelah menerbitkan surat pencekalan terhadap bos PT.
Dan kalau kasusnya naik tinggi sekali, mudah-mudahan tentu saja tidak di Indonesia.
Babin Kamtibmas kan berkeliling di wilayahnya dia.
Hingga kini, Bang Yos, atau memang Ada kebijakan? Ya, bisa.
Ya kembali lagi ya kalau misalnya kita ngomongin West Bandit ya.
Di Jakarta, di Pasar Rawasari Cempaka Putih,
West Bandit itu dikasih zone tuh mereka bingung pasti.
Kayu ama besi. Gimana warga?
Dalam mengkoordinasikan kegiatan pemerintahan.
Gelaran Grand Prix of Indonesia yang kedua telah selesai digelar, muncul harapan dari sisi ekonomi dan pariwisata.
Yang pertama, ada kulit ayam.
Nggak, bukan awal-awal kayak awal tahun gitu limanya.
Dan kebanyakan jadinya malah jadi sampah, sampah beling.
Untuk melancarkan usahanya, pengelola memanfaatkan ketenaran selebgram.
Agar tidak kebablasan dan terpaksa menjadi penghuni RSJ.
Maksudnya kayak orangnya emang gimana ya, dari cara dia makan atau apa gitu udah perfect banget lah maksudnya.
Tapi kalau aktivitas Gunung Gede sampai dengan pagi ini.
Jadi kita ngerasain rasa sensasi protein yang berbeda gitu loh.
Nah, ini konsumen tinggal memilih mana yang paling menguntungkan buat mereka.
Dia lebih cepet karena gue ngulang setahun di UPH, Kak.
Karena sering terjadi bahwa orang yang tertuduh melakukan kekerasan itu.
Saya telepon, siapa sih ahli kupu-kupu? Aku mau informasi kupu-kupu.
Dan dia seharusnya bisa bertindak sebagai pengawas.
Yang lazim kita dengar dari banyak politisi.
Tentang jenis tumbuhan dan satwa dilindungi telah berkembang biak.
Asmo, I like to speak a little bit more about
Kemudian akan dimasukkan ke dalam data dan akan dikalkulasi dan diproyeksikan dalam bentuk grafik lintasan peluru.
Besok kan stadion Bali United mau jadi ini salah satu stadion buat Piala Dunia U20.
Yang paling ngecit sih so far cuma Stefan Neno ya kalau di Hang Tuah menurut gue ya.
Hal ini diatur dalam pasal 90 ayat 3 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Dan 8.000 lebih adalah anak-anak dan juga 6.000 lebih adalah wanita.
Mendengar ini saya merasa cukup miris.
Menggunakan air tanah karena intrusi.
Nanti kami dari pemerintah desa dengan dinas terkait juga dengan pemerintah daerah.
Tadi agak nge-lag sih dikit.
Jadi dari 10 yang disampaikan pada bulan April itu contohnya disebutkan.
Misalnya seperti bird watching atau trekking dan sebagainya.
Tetapi berkaitan dengan bersih-bersih di internal dan kerusakan di internal akibat.
Kemudian di Jatinangor ada Desa Cikeruh berbatasan dengan Desa Sayang.
Dari dulu udah dikenalin sama basket.
Nah, jangan-jangan Ti, bener Ti, lu di sono ya Ti. Kalau di Indonesia lu jadi big man, bener.
Yang intinya tidak boleh mengesampingkan hak-hak pekerja.
Rekomendasi kegiatan setelah sahur lainnya yaitu menulis rencana hari ini atau membuat to.
Jika kita tak memperhatikan cara memasaknya.
Supaya teman-teman wisatawan Indonesia semakin aware kalau Korea itu sudah buka ya bordernya.
Jadi selain menangani 30 yang tertular,
Ya lagian pas lawan Prawira kan juga bedanya dikit ya, 1 poin. Itu pun juga di buzzer ya, nyesek banget.
Lalu juga Grogol, Petamburan, dan Kembangan.
Cukup surprise juga walaupun ya.
Nah, berarti sekitar musuh ada di sekitar sini gitu.
Jadi mereka ngasih pemain-pemainnya apa minute play untuk.
Terhadap negara-negara persemakmuran Inggris?
Upaya WHO untuk menginformasikan kepada dunia.
Memang ada 208 rumah sakit yang masih sangat jauh dari kriteria 12 yang sudah ditetapkan.
Kalau gitu gue Ihsan Dalimunthe undur diri.
Sehingga penyu hijau tadi kalau sudah menetas jadi tokek lucu, kecantik.
Dan tadi unsur pengusaha juga harus lihat apakah ini seperti apa kelayakannya.
Oke, tempatnya ini cagar budaya, kemudian dibangunnya dari tahun 1800.
Terpaksa dinaungi dengan alas tikar dan kardus bekas.
Itu masih bisa, kenapa engagementnya lumayan tinggi.
Jayalah Jakarta, jayalah Indonesia.
Kalau cuma 3 triliun kayak gitu.
Itu tahu nggak nilainya berapa tahun lalu?
Suasana pada bulan ini yang berdekatan dengan Valentine.
Dan mudah-mudahan kita iringi juga dengan tarian.
Yakni investasi, arisan lot, arisan menurun, dan ponsel.
Lagi untuk dengar ulang di podcast, Anda dapat kunjungi situs kami di www.sbs.com.au/Indonesian dan jika
Ini memang pemeriksaan untuk memastikan bahwa dia bukan disebabkan oleh virus hepatitis A, B, C, D.
Regenerative agriculture, feeding a consumer.
Ya, kalau dari bantuan-bantuan ini kita bisa mengatakan dua sisi.
Dan itu bisa menjadi contoh untuk ke depannya bahwa kita sebenarnya bisa loh gitu.
Nah, tapi karena posisi kita di kabupaten,
Is. This is education in general or particularly in Indonesia?
Jadi itu paling tidak tiga hal besar yang menjadi tantangan saat ini dan tentu pemerintah tidak bisa bekerja sendiri dan itulah gunanya kita.
Menjadi anutan bagi seluruh peneliti terorisme di mana pun di seluruh dunia.
Lalu berikutnya adalah arisan lot.
Jaga benar-benar protokol kesehatan.
Kalau misalnya lu emang awalnya kan telat juga, misalnya mau ke Amerika tuh gak ada persiapan sama sekali lah kalau bisa dibilang gitu.
Kalau ada tawaran lebih gede mah mau ya ayah.
At the end of the day ini tentunya akan berpengaruh secara cost berarti juga ya.
Ya, setiap kekuasaan itu harus diimbangi dengan oposisi yang kuat juga.
Kita main games lah terakhir untuk menutup obrolan kita malam hari ini.
Misalnya, sertakan sayur-sayuran.
Yang ada tengilnya, bisa ngedang, misalnya gitu.
Apa di sini ada yang pernah melipat kertas menjadi berbagai bentuk?
Jangka waktu pencurian minimal 6 bulan untuk kalangan rumah tangga dan 12 bulan untuk komersial.
Sebelum pergi nonton Winter Sonata.
Selama 2 tahun ke belakang pula, Konservasi Indonesia atau KI turut andil dalam program pelestarian laut.
Tapi untungnya kalau gue liat dari sponsornya kan sponsornya gede gede tuh.
Jadi apakah kota-kota besar kita sudah sangat berpihak pada perempuan?
KTO, kami berkomitmen untuk terus mengembangkan wisata yang ramah muslim.
Nah, nanti tinggal mengatur persentase bagi hasil antara BUMDes dan ISP.
Terus guru guru lu katanya suruh harus isi form segala macem untuk di US di sana.
Air yang dimanfaatkan warga berasal dari sumber mata air.
Tapi kebanyakan dari mereka itu kayaknya lebih.
Setelah mendengarkan dongeng Kak Awam, sang anak bersemangat menjalani perawatan.
Orang hamil harus makan yang sehat-sehat ya.
Jadi ya bisa cukup menyulitkan lah Kak. Hmm.
Bukan pas SMA, pas lagi mau ditawarin nsa aja udah panjang banget berarti ya ceritanya. Ya, gimana?
Using their own car. That's why the sales.
Itu teman-teman tadinya kecil komunitasnya.
Indonesian as a customer, we
Dipercaya membuat banyak penyu kembali bersandar.
Ya sekarang sampel size nya gini aja, Chan, lu di swap mau tanding aja berapa kali.
Terima kasih Mbak Irma sudah bergabung dengan CNN.
Profesional ya. Oh, pastilah.
Atas dukungannya para pemangku adat,
Menyempurnakan teman-teman yang sudah hijrah ini menjadi lebih sempurna lagi.
Mujahidin Indonesia Timur di Poso.
Oh, gue udah pernah ngalamin gitu.
Selain sebagai tempat rekaman sekaligus lokasi pertunjukan seni.
Jadi tapi memang harus didukung juga dengan undang-undang itu mungkin ya.
Hasil pemilu tahun 2024 siapa pun yang
Belum, maksudnya belum bisa optimal lah.
Stop produksi tahu tempe ini bagian dari aksi mogok.
Petis Kupang Nah, ini yang spesial yang membedakan dengan kuliner lain, ini pakai petis dari Sari Kupang.
Dibuka dalam arti siapa nama-nama itu.
Terus makanya jadi tiru-tiru orang pada ya ikut-ikut sama Mbak.
Kita harus tetap 3M, 5M, kita harus tetap 3D dan 3T.
Kayaknya kupu-kupu ini banyak yang nggak tahu gitu.
Dan memang dari Kementerian Kesehatan juga menyatakan lebih dari 7.000 ya total dari 7 Oktober sampai saat ini.
Saya sudah berpesan kepada mereka.
Yaitu yang pertama bahwa kegiatan perkantoran atau tempat kerja.
Memang letak puskesmas ini agak masuk ke dalam begitu sehingga lalu lalang kendaraan tidak begitu terlihat.
Korea itu lebih memihak Amerika.
Ngerti ya. Tetapi harus diselesaikan.
Supi mengatakan para migran juga masih disalahkan.

Nah ini kan dia tuh sekarang lagi megang Kabupaten Cirebon kan.
Asli Jawa Timur atau dari daerah lain. Cita rasanya yang khas.
Antara lain penguatan sektor jasa keuangan.
Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua.
Jadi, Anda mau coba sarapan apa nih?
Agar tidak tertipu investasi bodong.
Air atau IPA di Jakarta.
Yang pertama soal numeratornya sendiri, apakah memang tiga-tiga itu masuk dalam kelompok hepatitis akut berat sesuai dengan yang kita bicarakan ini.
Ngelatih 2015 aja.
Makanya perlu political will dari Presiden untuk memperkuat Kompolnas.
Saat ini mereka sudah berada di bagian halaman atau di bagian luar atau di lantai satu begitu.
Kini menjadi makanan favorit di Amerika Serikat.
Sehingga kami di sini pakan ikan pun tidak harus beli dan pupuk pun tidak harus beli.
Tadi di awal sudah saya sampaikan ya, paling tidak ada tiga hal soal mencari wilayah yang tepat.
Mereka membutuhkan lebih banyak dukungan.
Banyaknya potensi alam di desa itu menjadikan Desa Bongkasa Pertiwi menjadi salah satu desa di Bali.
Para pembeli bisa berbelanja eceran atau satuan.
Cuman posisinya itu diputus atau enggak? Enggak.
Have changed, right? And we'll talk again.
Ya ibaratnya lagi dapet lah mainnya gitu kan.
Nah, kebetulan nih masih jauh dari Lebaran, jadi agak mudah lah, jadi gampang, terus nggak terlalu repot.
Go to Bali using only YouTube.
Setiap showroom memiliki keunggulan masing-masing.
Nggak ada, nggak ada. Masih high school juga kan. Nggak ada organisasi gitu.
Apakah ini juga salah satu strategi supaya bisa memboost supaya go international kah atau gimana?
Ya, sebagai six man berarti dia.
Ekonomi juga lumpuh total gitu ya.
Mereka masuk ke negara bagian lainnya.
Untuk memanfaatkan sisa hari libur mereka dengan berwisata.
Khalil ditahan oleh tentara Israel.
Ya, apalagi tambah situasi begini kan lebih.
Kemudian untuk wilayah kota tentunya juga.
Ketemu dengan tokoh tokoh agama di gereja, di biara, dan seterusnya gitu.
Mungkin kalau dari biasa yang biasa kartu reguler gitu biru.
Baby, you know, ain't nobody drop shit. Nah ini Chan, kita untuk menutup obrolan kita sama Fatih malam ini.
That's really a new.
Sehingga kami sudah bangun tenda di lokasi tenda darurat.
Mohon maaf apabila ada hal yang kurang berkenan.
Berarti lu SMA 3 tuh gue pengen nanya deh, itu SMA 3 itu.
Ya, sama istri sama anak di Jakarta.
Kebudayaan-kebudayaan Indonesia ditampilkan di mata dunia dan luar biasa.
Karena kupu-kupu merupakan salah satu satwa yang memiliki manfaat.
Kini, donat menjadi camilan yang populer.
Jadi untuk seorang investor membuat analisis dan keputusan berinvestasi.
Migdad yang sedari kecil mengetahui kiprah sang ayah selalu berupaya berkolaborasi menciptakan karya.
Masjid ataupun rumah sakit, gereja pun menjadi tempat beristirahat bagi warga.
Soalnya tuh aku tipe yang kalau misalnya lagi latihan.
Bagaimana dengan isu skandal yang kita tahu selalu mengikuti ke mana pun Royal Family berada?
Atau dicairkan kembali 10 juta rupiah.
Nah, hewan-hewan yang menularkan di antaranya adalah monyet, tikus, tupai, dan penularan penyakit cacar monyet ini di antara manusia berlangsung melalui kontak langsung.
Ya, itu kejadian yang model demikian.
Terus jadi waktu itu selama bener-bener pas angkatan aku dari kelas 10 sampai kelas 12 tuh.
Pada titik-titik tertentu.
Maka akan sangat disayangkan jika konsep energi baru dan terbarukan harus terbatas karena minimnya pengetahuan serta infrastruktur di desa.
Tadi kita udah SM. Apa lagi nih?
Dan siap disalurkan ke agen-agen Kupang di Sidoarjo dan sekitarnya.
Anak ini ternyata ada beberapa uang yang tersebar keluar.
Oh, yang demen nulis emang si Kak Tatanya dulu berarti?
Per tahun yang bertelur di sini.
Bukan minyak goreng ya, tapi ini minyak yang khusus.
Share of the T-shirt. And then when we compare the total.
Ekonomi digitalnya yang sedikit di atas 200 miliar itu.
Jadi ini adalah wadah di mana ya semua yang bisa untuk masuk ya masuk sebagai apa ya, warga tadi ya, warga dari Planet Persib ini untuk menunjukkan dukungan, tapi juga untuk interaksi dan menyampaikan aspirasi.
Jadi sebenarnya kalau kita bicara soal media sosial.
Gue juga belum yakin sih kalau kita lihat ini ya.
Disajikan dengan olesan mentega, selai keju, dan red velvet bubuk.
Sebenarnya background yang dilihat isu gitu ya.
Desain gitu ya bersama pemerintah dan masyarakat di pesisir pantai barat Sumatera dan sebagian dari pantai barat di Jawa.
Aslem beberapa kali berkunjung ke rumah Wowon di Cianjur.
Angkatan terakhir itu kapan sih?
Apakah undang-undang yang ada mungkin diterapkan?
Bahkan terbiasa menggunakan uang kripto.
Kemudian kita juga bisa melakukan olahraga ringan sekitar 15 hingga 20 menit.
Gue liat-liat sih udah bench press mulu nih ya.
Nanti kalau kemakan ini kan di leher sakit ini.
Di westernnya gitu kan ya.
Walaupun berada di berbagai daerah, di berbagai daerah dan juga negara lain. Tiap waktu. Tangannya sekarang ikut.
Akhirnya pilihan politik saya itu secara politik praktisnya ya, itu berubah gitu.
Nah, sesar Cimandiri ini kelurusannya mulai dari Teluk Pelabuhan Ratu.
طخ. قلت لهم اسمع، إيش اللي عملتوه؟ قال عملنا إيه؟ تعال جيب هويتك.
Jadi saya nyari pulang itu karena biar tiketnya lebih gampang juga.
Sekaligus anak seorang kiai besar, Agus Ali Masyuri.
Size mereka yang Indonesia Patriot.
Berjarak sekitar 132 km.
Sekalian jalan-jalan ke laut mungkin? Iya, silakan. Tahun
Yang berusaha menghubungkan seluruh stakeholder yang ada dalam pengembangan AI.
Jika ingin lebih nikmat lagi, pengunjung juga dapat menambahkan sate kerang sesuai selera.
tataran untuk menjadi kebijakan tata ruang.
Atau gejala yang dirasakan masih ada.
Kafe, restoran, dan mal diharuskan tutup pukul 9 malam hingga 4 pagi.
Kita dibandingkan dengan yang terjadi pada 2019 silam.
Jan Martadinata juga atas koordinasi yang Bapak sarankan.
Tapi apakah ini akan semuanya itu lagu-lagu Chrisye yang akan ditampilkan atau juga akan mengakomodir lagu-lagu lain misalnya?
Mampir ke rumah, ntar tidurnya di hotel lagi.
Iya, jadi kita ketahui sejak Badan Kesehatan Dunia atau WHO mengumumkan adanya hepatitis akut berat ya.
Sebenarnya kakak tuh masuk ke klub pertama kan di apa Putra Sesana Bali ya kalau nggak salah ya?
Tapi kita sebelum jauh ngobrol tentang basket, karir basket Daryl yang sekarang.
Spending significantly responded quite fast, ya, and it's continuing until.
Dan mudah-mudahan ini bisa membuat ketenangan gitu ya.
Itu bisa kita amati pada awal-awal tahun 70-an.
Jadi ya mau gak mau sebagai kapten, sebagai pemain yang istilahnya paling berharga di tim itu ya harus ambil resiko.
Pemasukan yang didapat Endang dari usaha penyeberangan melalui jembatan perahu ini tidak tanggung-tanggung.
Banyak kan jadi malah kayak new normal ya udah lah ya.
Ketika sampai di konsumen di luar negeri.
Kuliner lontong kupang yang ada di Sidoarjo ini menjadi salah satu kuliner primadona bagi masyarakat.
Sempet gue ngeliat di match up dia sama si Yesaya tuh kan.
Tapi kita memang selalu berkoordinasi dengan warga sekitar.
Saya datang ke salah satu gudangnya di wilayah Jakarta Selatan.
Waktu itu sampai prapon aja kan.
Setelah pelatihan itulah mereka kemudian dengan sukarela untuk mengikuti jejak saya.
Tadi udah jatuh cinta dengan sinopsisnya.
Prestasi tertinggi cuma peringkat 3 pas saya rookie doang gitu. Yang selama saya ini.
Jadi beberapa pemeriksaan itu kita lakukan.
Berdiri di pinggiran polis lain.
Oh ya, Pop Mie itu tuh kan cupnya kayak ya sama kayak dibilang sih se Indonesia juga nggak sih Kak ya?
Begitu pertemuan langsung kembali ke Indonesia.
Jadi kita nggak ngoyo lah ya. Sini lagi aja Bu Miti.
Kalau misalkan dia ngasih 20, ya.
Salah satunya pada metode bedah dengan bantuan robot atau teknik robotic surgery.
Ya. So it's giving like a confidence.
Tetapi berkonsultasilah kepada dokter atau fasilitas pelayanan kesehatan.
Terus dibikin kayak gini, bikin ini tanaman kangkung, bayam.
Dalam kondisi yang lebih baik dan bisa kembali.
Hasil keputusan Komite Seleksi Indonesia untuk Oscar ini terbilang mengejutkan.
Tempat permainan dan sebagainya di indoor.
Tanggapan dari Astindo terlebih dahulu seperti apa, Pak?
Waktu itu belajar-belajar bikin web segala macam.
Masih akan naik turun.
Apabila menerima penawaran-penawaran yang ciri utamanya adalah memberikan keuntungan yang tidak wajar.
Jadi kita tidak bisa memastikan varian mana yang menyerang seseorang.
Dari harga normal Rp9.000 menjadi Rp11.000 per kilogram.
Yang pertama adalah daging kambing.
They're prepared way better than I could ever do it myself. So
Setelah hampir 2 tahun dinonaktifkan.
Intensif, di mana sampel tambahan itu yang tadinya ada sebanyak kucing mati yang diperiksa oleh Dinas KPKP.
Kak Awam memulai kiprahnya dengan mendongeng di lingkungan terdekat.
Gondongan atau dalam bahasa medis mumps atau parotitis adalah penyakit yang disebabkan infeksi virus paramyxovirus.
Yang sering digunakan untuk menunjang robotic surgery.
Hanya saja dengan kewenangan yang sangat besar oleh kepolisian.
Lebih banyak justru di siang hari ya, Pak.
Ini di-input ke data SKDR sejak Januari sebenarnya.
Ya, lewat SMS pemberitahuannya ya. Pemberitahuannya.
Sangat impress sama Coach Yobel sih menurut gue ya.
Dan memang saya ikuti dari media lokal dan juga jurnalis lokal teman-teman kami yang masih ada di jalur Gaza.
Jadi ada kewajiban dari operator besar.
Dan itu dia melewatkan dosis insulinnya.
Jangan sampai kita hanya menggunakan kendaraannya aja tanpa mengetahui kapasitas yang tersedia di mobil tersebut.
Agar bisa terlihat jika nanti ada kesalahan.
Penularan tinggi sekali ini bukan hanya karena perubahan pada mutasi yang sudah banyak dibicarakan, tapi juga masa inkubasinya lebih pendek.
Digital masyarakat kita agar lebih waspada.
Satu paket berisi 50 lembar kertas origami dengan 10 warna ini akan dikirim ke berbagai wilayah di Indonesia.
Warga yang dapat duitnya mesti ngasih KTP nggak?
Para pendengar sekalian, Sydney menyaksikan insiden neo-Nazi selama 3 hari berturut-turut selama akhir pekan Australia Day beberapa waktu lalu.
Nah, terus pemilihan dari tempat-tempatnya seperti apa sih?
Hanya mekanismenya adalah zona subduksi.
Dari historinya sudah banyak.
Akibatnya 23 unit sepeda motor milik pelanggannya jatuh ke Sungai Citarum.
Nah itu lu sendiri emang awalnya emang gak mau ke Amerika atau ini disuruh papa atau gimana?
Dan kemudian juga memang lagu-lagu Chrisye itu banyak sekali mengajak kita untuk merayakan kasih sayang.
Oke, berarti ada 3 kasus yang terkonfirmasi positif hepatitis akut begitu ya di DKI, belum ada tambahan kasus.
Walaupun sudah direbus, kupang ini akan kembali dibersihkan.
Tetapi memang ditemui ada cacing di lambungnya.
Kecamatan Koja, Jakarta Utara.

Kemudian dibungkus dengan menggunakan kulit pangsit.
Kalau DKI latihannya di Playfield.
Kalau warnanya beda, wah, bisa dikomplain sama pelanggan.
Sari menjalankan proyek yang ia sebut kebun dapur.
Kemudian telur kita tata piramid.
Antisipasi kecelakaan lalu lintas.
Tiap hari. Tapi.
Nggak apa-apa, kita bisa penguatan otot aja.
Yang mungkin negara-negara lain itu tidak memiliki hal tersebut.
Drainase oke, semuanya lancar.
Itu tuh yang ada pembengkakan di sekitar leher.
Indonesia SMEs. I'm your host, Gundi Cahyadi. Thank you for
Atau bisa memang ada yang membocorkan.
Jadi kan suka kayak, misalnya dia maunya kayak gini.
Sebut nama dia pasti udah orang-orang tahu lah.
Dengan mengembangkan fasilitas beribadah, rumah beribadah.
Kerusakan meteran air merupakan sumber NRW karena menyebabkan ketidaksesuaian antara tagihan dan pemakaian air pelanggan.
Untuk memasuki kawasan wisata ini Anda akan dikenai tarif Rp10.000.
Kemudian di oven selama 30 menit hingga matang.
Yang ingin kami tanyakan sejauh ini yang terdata apa saja yang menjadi dampak dari tornado di Sumedang?
Karena begitu saya ada di sini.
Memang mereka yang kontra.
Tidak lagi terjadi atau mulai melakukan mendirikan bangunan-bangunan yang relatif tahan gempa.
Muammar MK, penulis buku Jakarta Undercover, menyebut.
Padahal harga di luar itu sangat tinggi.
Kado ulang tahun dari DKI Jakarta kali ini.

Taman Kupu-Kupu Gita Persada didirikan oleh Herawati Soekardi pada 1900.
Bila Anda mengolah hidangan laut, sisik pada ikan biasanya dibuang.
Kira-kira ada nggak kelalaian dari pihak kalian nih, Pak?
Apakah tadi Indonesia bisa mendatangkan Formula One?
Itu mungkin kita nggak minta, mereka yang memberikan sendiri.
Salah satu paylater yang terkenal.
Apa namanya Cen? Sunday Talk ya?
Maksudnya masih jarang-jarang sih main basket, udah nggak begitu aktif. Soalnya kan waktu itu dia sempet cedera dia.
Coach Gibi masih marah-marah Zoom, lewat Zoom?
Yang mengerikan itu sebenarnya politik dinasti.
Kalau BTS yo gak seneng rek lagi.
Karena dari kandungan itu kadang-kadang kita membutuhkan suatu asisten dari arah jam 6.
Kan kagak ada salahnya, kagak dosa juga anjir.
Mungkin kita bakal main games nih Jov.
Bencana itu mungkin terjadi entah kapan, jam berapa, berapa kekuatannya kita juga belum tahu.
Dalam artian ke sisi sustainable-nya.
Melepas kapal rumah sakit ya, kapal.
April 2024, ia ditetapkan tersangka oleh KPK.
Jadi makin maju sih Cirebon sekarang.
Yang tidak begitu tertarik pada politik dan lebih menganut mentalitas kesukuan.
Tepatnya di Jembatan Otto Iskandar Dinata.
1, 2, 3, ada ini seperti itu. Jadi banyak atraksi yang perlu dilihat.
Di antaranya penguatan sinyal, MCK, dan pengamanan dengan lebih dari 2.000 anggota pasukan gabungan. Tim
Sekarang udah zamannya seluler gitu kan.
Itu dia nggak ada pemotongan, nggak ada penyesuaian.
Yang tentu saja melibatkan seluruh yang terkait untuk diambil langkah-langkah.
Di balik karyanya sebagai pelaku industri fashion, Fahmi Hendrawan menilai peran anak muda sangat krusial dalam industri ini.
Salah satunya yang lain lagi adalah Augie.
I've been very curious, people or bunch. So when we look at the data, from the government that over 60 million SMEs in Indonesia.
Terima kasih Sandiaga Salahuddin Uno, Menparekraf sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Iya benar. Hmm, hmm, hmm. Berarti UPH sekarang nggak ada latihan sama sekali di?
Apakah itu ponsel, apakah itu tablet atau apa.
Pakai kartu, masuk aja kartunya di tap. Iya.
Pertumbuhan kendaraan dengan bandingan dengan kendaraan bermotor dengan pertumbuhan jalan misalnya kan.
Big shop, small shop, traditional shop. So now to get to the product to the lower
Gue sempet denger juga katanya lu.
Kurang tenang aja sih menurut gue.
Dia akan memberikan kesempatan bagi masyarakat Aborigin agar suaranya didengar melalui referendum kedua.
Ya, core-nya itu bukan sebuah yang
Dia masih di Scorpio.
Di kita satu aja deh, Pak. Waktunya terbatas.
Cuman kan kalau aku kan emang mau lanjut.
Kayak si William Hardy gitu gitu yang baru masuk juga mungkin.
Tapi itu posisi yang ngelatih juga berarti siapa kak?
Coach Yobel apakah dia ngebuka istilahnya seleksi lagi gitu?
Korban yang bertahan hidup meski sudah menenggak racun yang diberikan oleh kelompok Wowon.
Dan memang kalau kita lihat dari social network.
Semoga nanti kita bakal bikin diskusi lebih banyak lagi.
Otomatis kan bagaimana kalau istilahnya kan pemborosan.
Jadi kalau misalnya mau booking bisa booking lewat aplikasi gitu.
Iya, kalau nggak ada pandemi. Cuma apa namanya? Kalau misalnya kondisi PON kayak gini sih dikasih sama UPH. Cuma kalau misalnya nggak ada PON sih harus prioritasin UPH kan. Mau gimana pun caranya kan karena kita dikasih beasiswa sama mereka.
Tapi apa, cara nembak apa gimana kan.
Tanpa pengawet, kaldu jamur ini hanya dapat bertahan maksimal selama 12 bulan.
Bisa menjadi gold bahkan kartu Amex yang berwarna hitam.
Akan secara otomatis saya meyakini.
Raja tidak berlaku ya di sini. Meski demikian, makanannya cukup lezat. Anda bisa menikmati sensasi omelan pelayan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Sempat terjadi penumpukan penumpang di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Yang pasti bagian yang penting dari menjaga alam atau lingkungan itu mengetahui apa sih yang kita punya.
Dalam tragedi Semanggi I pada 19.
Jadi lepas dari proyeksi mereka bisa mempunyai kesadaran manfaatnya ada loh kalau kita menjaga lingkungan.
Sisi para pelaku atau pengrajin batik sih Mbak, karena sekarang itu pengrajin batik kebanyakan orang-orang tua yang ngebatiknya gitu.
Karena waktu sahur berada di jam tidur, yaitu sekitar pukul 3 subuh hingga waktu imsak.
Tuh, Given dan Apple anteng banget pegang-pegang kelinci.
Untung dan Dino mengumpulkan APK-APK di pinggir jalan ketika masa tenang kampanye.
Nah, 16 tuh baru tryout ke Filipina.
Bahwa kita mesti jaga kebersihan, cuci tangan, makanan dan minuman yang matang, popok bayi dibersihkan gitu.
So if there are institutions out there looking for the
Tekanan darah harus juga dikendalikan.
Jadi dia mainin badannya tuh jadi.
Nah, ada yang tertarik menjadi pembudidaya jamur tiram?
Apa jadi pemain waktu tanding-tanding keluar kota gitu kan ya mau nggak mau kakinya ya gantung dikit.
Sebelum adanya pelaporan resmi baik dari warga ataupun dari pihak PT PNM.
Kami ucapkan selamat datang di Kota Bogor.
Untuk perlu itu. Gitu.
Lalu tepatkah pelabelan teroris sebagai anggota kelompok bersenjata Papua?
Sehingga muncul semacam meme gitu ya.
Yang penting pada masih nungguin aja pada yang.
Boleh kita buka sedikit atau mau dicobain sedikit juga boleh.
Dan denda akibat meter air tertimbun tanah.
Nah, belakangan ini memang orang banyak berbicara tentang super immunity itu.
Karena sudah mau memberikan APK yang sudah tidak terpakai ini.
Ya, Bangunnya sendiri. Bangunnya?
Philippa Carisbrooke dan Adriana Weinstock.
Wih, tapi jangan dibuang.
Keduanya adalah PT Pam Lionis Jaya atau Palija dan PT Aetra Air Jakarta.
Yang juga pemerintah Indonesia sedang galakan adalah ekonomi biru.
But it's nice to see Jakarta going back to normal.
Gue bener sih kalau misalnya dibilang ngerasain SMA, nggak ngerasain sih. Sebenernya kayak.
Jadi banyak sekali destinasi-destinasi yang dikembangkan di tiga kota tersebut.
Obrolan kita. Mungkin Vincent jelasin, Chen.
That's a good measure of mobility.
Nah, kalau mereka sudah mengupayakan dengan ada cara-cara standar-standarnya.
Pendapatan pun mulai meningkat.
Para penerima bantuan sayur gratis.
Itu selain alasan kejauhan, selain alasan masalah kejauhan dari rumah lu itu apa?
Katanya udah ada rencana ngejodohin sama Baim.
Termasuk juga banyaknya anak anak yang meninggal.
Bisa difahami dalam bahasa awam.
Usaha yang akan mudik dengan tujuan Yogyakarta.
Ya, sebetulnya sih pengennya sih ini jadi pusat informasi kupu-kupu Sumatera ya.
Andai nanti udah lulus college di Amerika.
Itu sebenarnya didorong bagaimana diberi insentif.
Dialog kita pada ulang tahun Jakarta pada.
Yeah. I will come back to that idea about government assistance and then stability in the financial.
Tapi kan nih S1 udah, S2 udah. Selanjutnya mau kepikiran S3 gak sih sebenarnya?
Pemerintahan tadi. Jadi satu fungsi.
Menurut Ketua Dewan Komisioner OJK Mahendra Siregar,
Di salah satu toko misalnya, midi dress dijual mulai harga 220 hingga 250 ribu rupiah untuk grosir.
Untuk preemptif saja mendengar cerita itu orang bolak-balik, seharusnya dia sudah bisa preemptif dan preventif.
Kalau untuk harganya tiket ke Jogja, selisihnya tinggal sedikit dengan tiket.
Misalnya ada beberapa reagen yang terkait dengan hepatitis A, B, C, D, atau E, itu kan ada sendiri-sendiri.
Tapi kalau brand campaign itu selalu harus balik sekarang, ya tidak mungkin.
Penyajian rawon biasanya dengan nasi dan taburan toge mentah.
Katanya. Sabar aja, ntar juga pulang ke Karawang.
Sestabil kalau misalnya kita nggak ACL.
Nampak banyak pengunjung yang datang bersama keluarga untuk makan sambil berkumpul.
Dan ini kalau dandang ini dibuka,
Dan sempet down juga, tapi akhirnya emang awalnya emang down kan ngeliat sana pemain bagus-bagus gitu.
Dia aja ngelihatnya kasihan sama saya, sayanya nggak rewel.
Saya sudah pernah dari mulai Kalimantan, Sumatera,
Beruntung, sebuah posting di media sosial mengabarkan berita tertangkapnya Wowon CS.
Kini, komunitas Kampung Dongeng sudah memiliki lebih dari 1.600 relawan.
Namanya apa ya? Kurang tahu.
Dan akhirnya kata mama lu harus pindah ke PPOP ya?

Yang ketiga, mereka yang belum vaksinasi.
Mahasiswi asal Mamuju, Sulawesi Barat.
Undang-undangnya sudah mengatakan ABCD.
Dan tentunya India dan China.
Pembuluh darah yang membesar di bawah permukaan kulit.
Protein tinggi yang terkandung dalam ikan tuna dipercaya bisa membantu.
Dan pemirsa, setelah dipanen sekali ini bukan berarti
Bisa mengagetkan di preseason harusnya ya, Bo ya.
Serta Papilio nephelus atau kupu-kupu dengan kombinasi warna sayap hitam dan putih disertai bintik.
Iya, jadi inovasinya mungkin di basket tuh bakal lebih dahsyat sih kalau menurut gue ya.
Jadi masyarakat tinggal input NIK dan PIN mereka.
Habis makan ngantuk aja tanpa disertai gejala-gejala yang lain sih.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua narasumber.
Terus abis itu ada tawaran dari WU juga.
Di tengah agresi Israel dan pedihnya.
Akhirnya pas dari lulus kuliah memutuskan ya udahlah ke Garuda Bandung dulu.
Ngikuk ngikuk, kirain ngapain di situ.
Maksudnya dari zaman dulu belum gitu.
Dengan platform ini, Bobotoh pemilik paspor Planet Persib bisa saling berinteraksi dan mendapatkan kesempatan eksklusif untuk mengikuti acara-acara privat Persib Bandung.
Ada satu tempat wisata yang keren banget, kita akan jajal aneka wahana.
Baik, Mbak Prita, ini kita ingin gali lagi lebih dalam terkait dengan utang produktif.
Penanganan bintitan secara pembedahan hanya dilakukan karena alasan estetika semata.
Lebih dekat dengan rakyatnya.
Ya kan? Itu kan yang benar-benar mikro.
Konsisten. Kalau memang bisa, maka silakan itu bisa diteruskan.
tapi tujuh belas tahun satu ratus delapan puluh sembilan sih gila juga ya
8 kali menjadi juara dunia.
PT Palyja, salah satu operator air swasta sebelum bergabung dengan Pamjaya.
Sebagai salah satu klub sepak bola terbesar di tanah air yang memiliki kurang lebih 14 juta pendukung setia,
Bahkan memberikan jawaban yang lebih akurat atas suatu permasalahan.
Yakni Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, dan Prabowo Subianto juga sama-sama gemar berburu makanan enak.
Mereka menyulap lahan kosong dengan menanam berbagai sayur dan buah.
Terkait bersih bersih di internal maupun perbaikan kelembagaan di tubuh Polri.
Tentu banyak ya tantangannya dan saya ingin menggarisbawahi beberapa saja.
Mencegah penyebaran hepatitis akut ini selain melakukan sosialisasi?
Dan menariknya Chen, ini sebelum kita ngomongin karir lagi.
Setelah itu bisa diperpanjang oleh pengadilan gitu.
Didistribusikan ke lebih dari
Bahkan disebutkan bahwa keluarga yang
Kemudian disiram dengan sirup pandan.
Lewat apa orang dalam basket gitu?
Untuk pengembangan konservasi kupu-kupu.
Oh, dimasukinnya ke Indonesia Muda juga berarti.
Terutama dalam penerapan kebijakan konservasi perairan. Sejauh ini bagaimana KKP melihat hal ini?
Dan kekebalan tubuh kita sendiri terlebih dahulu.
Kita harus tahu berapa kapasitas dari baterai listrik yang kita gunakan.
Ada antara kekuatan demand dan supply ya.
Lalu selalu ditambah dengan kesaktian orang tersebut.
Karena ya kalau kemarin kan ngobrol-ngobrol di grup pemain juga kan kata.
Nah, terus kitanya tuh masih kayak ya lihat dulu deh, soalnya kan emang kalau saya kan warga Indonesia, jadi kalau sekolah di sana kan harus sekolah swasta kan.
Madu mongso biasanya menjadi oleh-oleh saat musim mudik dan menjadi sajian.
Apakah Anda melihat ada hal yang terjadi juga di 2000?
Untuk mengakses layanan pemerintah.
Beberapa tahun ke belakang sebelum adanya internet di Desa Sejiram, tentunya masyarakat agak kesulitan saat menghadapi panen raya.
Terus saya baca skripnya, saya langsung jatuh cinta dengan cerita ini.
Jadi tidak ada aturan-aturan yang dilanggar.
Akhirnya pandan laut ini ditebangi.
Sudah bergabung bersama kami pada siang hari ini.
PJ Gubernur Jawa Barat beserta Forkopimda Provinsi Jawa Barat.
Kalau yang abortif tadi diberikan hanya pada saat nyerinya muncul.
Kalau dari semua nama tadi bintang Hallyu itu ada yang jadi favorit?
Namanya Laverda Salsabila atau Love Caca.
Kelak bisa mengikuti jejak Joko.
Bahkan internasional bahwa memang ada adat seperti itu di daerah di Indonesia.
Dan menyatakan akan berkunjung kembali ke Mandalika.
Tenaga kerja yang nggak di sekolah. Tapi bersyukur kita sekarang udah mulai bergerak sedikit-sedikit. Yang penting orang pekerja nggak kita telantarkan.
Itu memang jadi sesuatu hal yang sangat penting. Yang terakhir mungkin adalah memastikan bahwa kegiatan kita itu dirasakan oleh masyarakat di sekitar situ.
Lagu pop daerah untuk Bali itu apa?
Lagu pop atau lagu rock atau apa deh.
Tetapi ini saya kira juga kita memberikan acungan jempol kepada pihak kejaksaan.
Padahal kita bisa melakukan hal hal yang kita bisa lakukan untuk.
Itu data-data menunjukkan diabetes itu risiko untuk mengalami infeksi atau penularan COVID-19 itu 8 kali lipat dibandingkan dengan mereka yang bukan diabetes.
Dr. Sun Yat-sen yang mempelopori revolusi di Cina.
Jadi ada tulang iga, kaki, sama dagingnya dipisah-pisah dulu.
Kemudian juga nanti dilihat ketika pencairan apakah memang nama Ibu A ini sesuai ketika pencairan bersama pasangannya, fotonya sesuai atau tidak.
Company of state-owned bank, right?
Bersama dengan puluhan orang berbakat yang ada di balik terciptanya sosok muda dan cantik ini.
Lu masuk, gue belum bikin pantun ya.
Serta sejumlah kegiatan yang digelar selama bulan Ramadan.
Nah, pisahkan antara minyak dengan airnya ini.
Mumet dong lu, kagak ada cewek gitu kan. Berarti kalau tanding-tanding doang ya, ketemu cewek gitu.
Jadi kalau 46%-nya refleksinya itu berarti sekitar 2,5 triliun setahun.
Iya kan? Kita Memaksimalkan. Prosesnya.
Di antaranya agar masyarakat menerapkan pola hidup sehat dan bersih.
Selain dari itu, Kementerian Kesehatan juga telah berkoordinasi.
Saat masuk, saya disambut ramah seorang butler.
Harus dijalankan dengan full apa namanya, karena kan sudah hampir seperti korporasi.
Suzi Marsitawati meresmikan 100 taman maju bersama yang tersebar di Jakarta.

Di sini kita akan ketemu dengan anak-anak sekali.
Habis tanahnya mahal ini dia akan.
Tetapi dalam hal perawatan mungkin diabetes tipe 1 harus lebih hati-hati.
Dari bapaknya ternyata ya.
Pernahkah Anda menderita penyakit gondongan?
Namun setelah berjualan kopi keliling gitu, dari kampung dongengnya ngajakin saya lagi.
Kita tidak bicara COVID-19, kita bicara hepatitis.
Mereka berharap bahwa dua nama ini, misalnya kan dua nama ini yang paling banyak disebut itu adalah Menteri Investasi dan kemudian Luhut gitu ya.
Kita baru wawancara salah satu pemainnya juga ke Kalista tuh.
Oke, dari situ ya kita mantep, kita sepakat sama suami juga, saya runding, oke.
Tingkat kriminalitas yang tinggi.
Ini adalah suatu program yang melihat bagaimana mengintegrasikan antara kawasan konservasi.
benar benar memberikan sokongan untuk penyelenggaraan atau penggunaan di indonesia
AI ini sudah kita rasakan? Ya, AI itu akan masuk ke dalam berbagai segi kehidupan kita. Ya, seperti tadi.
Oke, orang ini tidak punya risiko yang terlalu tinggi.
NSA lagi main Lawan Hang Tuah nih. NSA Mountain Gold. NSA lagi main lawan Hang Tuah. So far sih baru.
Yaitu Terminal 1A, 1B, dan juga 1C.
Saat ini pun masih diperiksa di Kejagung, akan seluas apa guliran hukum ini dan siapa-siapa saja
Itu juga penting tuh.
Bagi pengusaha kuliner lontong kupang, biasanya bisa mengolah antara 3 sampai 5 kg kupang per hari.
Masih jelas tergambar di ingatan Sumarsih.
Gue bisa serius basket, bisa terhindar dari tekanan orang tua.
Ya, sesar Cimandiri itu sebuah patahan.
Pas junior NBA itu kan seleksi ya.
Yang akan kita lakukan juga pada hari Senin nanti.
Di sini ada lapak desa ya, Mas? Iya. Bisa ditunjukkan nggak, Mas, ini lapak desa fungsinya seperti apa sih dan manfaat bagi warga yang tergabung itu seperti apa? Iya.
Beragam menu ditawarkan di tempat ini.
Karena dengan adanya label seperti ini juga masyarakat awam pun yang ada di sana.
Jadi karena saya bekerja, suami saya bekerja, dan ada.
Walaupun tidak ada di undang-undang transportasi.
Nah, pada saat kita makan daging kambing,
Lalu apa sebenarnya KRIS? Mengutip dari Perpres tersebut, KRIS adalah standar minimum pelayanan rawat inap yang harus diterima oleh peserta program Jaminan Kesehatan Nasional.
Itu masih 8, sekian persen.
Ya, dia juga waktu itu kan diajakin.
Sehingga kupangnya lebih mudah untuk terkupas.
Tadi, di mana pejabat struktural partai anaknya maju dari partai politik tersebut. Yang kita
Petugas menemukan sejumlah kendaraan sudah habis masa berlaku ujikir.
Lalu memberikan saran tumbuhan yang akan ditanam selanjutnya.
Dia tuh kalau defense gampang banget bikin poin tuh dia gak mau.
Yaitu kupang putih dan kupang merah.
Yakni pemeriksaan kesehatan berupa screening di
Di area tersebut terdapat koleksi buku-buku mengenai kupu-kupu, lukisan kupu-kupu, dan beberapa jenis kupu-kupu yang diawetkan.
Karena para pembeli baru membayar padanya setelah 2 bulan barang dikirim.
Oleh karena itu sebetulnya pasien-pasien diabetes ini.
Didukung dengan latihan otot ya.
Dari mulai fashion sampai look, sampai rambut gitu dan banyaklah tren-tren lainnya.
Dan terakhir, bagaimana kita mengolah sisa makanan kita.
Kami sudah menyelamatkan, mengkonservasi kupu-kupu itu, jadi melestarikan.
Oke. So, how about like a fashion?
Lalu berkembang menjadi multifungsi kan.
Bagaimana orang secara terang-terangan mengaku mendapatkan uang untuk datang ke acara kampanye.
Yang masih segitu gitu.
M sudah pasti untuk kemudian bisa mewaspadai ini.
Orang tua aku tuh selalu bilang manfaatnya kayak
Meskipun ada rekomendasi dari UNESCO yang disetujui oleh 193 negara tentang ethical AI.
Membantu kita suami-suami lagi COVID.
Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN memastikan ini merupakan tornado pertama di Indonesia.
Meningkatkan pasar sewa, memperkuat sistem perencanaan.
Apakah dianggap confirm, probable, atau epilink.
Sehingga situasinya mungkin sedikit lebih cair.
Juga ada pemeriksaan saksi-saksi, dimintai keterangan, baru nantinya akhirnya diputuskan.
Selain Waduk Jatiluhur yang menjadi sumber air utama.
Padahal penyu itu bisa jadi destinasi atau.
Biasanya produksi hormon serotonin berasal dari asam amino yang disebut dengan triptofan.
Tapi lu udah pernah sempet ini belum sih? Ketemu tanding itu sama kayak salah satu prospek NBA gitu, kayak Mikey Williams atau siapa gitu. Udah pernah ketemu belum kalau tanding gitu?
Dan dari Kementerian Kesehatan juga Palestina lebih dari 200 yang syahid.
Rupiah is the result because of the you know.
Kita hari Senin dari kawan-kawan wilayah menyelenggarakan yang namanya Rakorwil.
Ya, terima kasih Bu Sri. Jadi
Desa Gajah Rejo, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Seputar HUT DKI Jakarta.
Modal anggota pun diperkirakan miliaran rupiah.
Belum kembali lah. Tetapi harus saya mulai.
Jadi sampai 2024 kita akan ada penambahan 400 ribu hektar kawasan konservasi laut baru di Indonesia.
Kadar glukosa tinggi menyebabkan virus corona baru dapat berkembang biak dan membuat respon penyembuhan pasien COVID-19 jadi lebih lambat.
Yang saat ini kita miliki, bentuk-bentuk produknya, dan kira-kira apa-apa saja manfaat dan benefitnya yang
Tapi bagaimana ini kelayakan tadi ya, kendaraan yang dipakai.
Sederhana, tapi dari makan itu dampaknya nanti bisa panjang. Mulai dari bagaimana kita menghasilkan
Generator ini berusia hampir 9 tahun.
Dijual seharga Rp14.000.
Atau bahkan tindakan kriminal lainnya juga.
Segeralah memeriksakan diri ke dokter untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut.
Nah, ini tentunya untuk mengantisipasi kalau kemudian terjadi lonjakan kasus dan sebagainya.
Perjalanan kupang menjadi sebuah hidangan ternyata masih panjang.
Negara. Maka dari itu, mereka juga harus mengikuti nilai-nilai yang hidup di tengah masyarakat.
Apply atau gimana tuh? Diundang atau gimana?
Berdasarkan pengeluaran dari makanan.
Mas tahu kan kalau saya itu takut sekali dengan setan.
Karena selama ini banyak sekali pendukung-pendukung dari kelompok-kelompok LSM.
Mula-mula di Inggris dan Scotland, kemudian di Amerika.
Karena dalam kasus ini memang ada kesalahan institusional gitu.
Atau mungkin yang lebih dewasa mungkin banyak Korean drama artis kan yang influence mereka gitu.
Juga ada kelas untuk apa namanya orang Asia Timur, ada untuk orang Eropa.
Atau you are served by the best driver in Singapore kalau di Singapura ya.
Kita di wilayah Jakarta merasakan gempa dengan getaran yang cukup kencang.
Gelombang bisa sampai ke jalan-jalan.
Begitu saya baca, saya jatuh cinta banget sama cerita film ini.
Yang kita periksa dengan menggunakan alat tersebut adalah
For vacation in Indonesia? Is there some place that maybe I should
Cuman ya itu emang prosesnya kita ngorbanin seri apa ya dibilangnya first season ya.
Menjelang Lebaran, kue Banjar banyak dibeli.
Kalau buat hobi maksudnya kayak main divisi mungkin masih ya.
Sebanyak 8 pemeran wanita dan 4 pemeran pria.
Waktu SMA, emang sering izin gitu.
Karena jika diberi bibit jamur akan mati.
Ketika banyak orang awam mengeluhkan beberapa gejala.
Dan bisa berdampak panjang.
Jadi kita sebagai orang di Indonesia dan juga sebagai masyarakat global, kita harus tahu bahwa terumbu karang ini fungsinya besar sekali.
Dari MotoGP Mandalika dengan harapan naik antara 15.
Kita sendiri harus mampu mengembangkan AI versi Indonesia dengan data yang memang didapatkan dari Indonesia.
Ini sudah tepat langkah seperti ini?
For the people, for the business.
Tetapi selain dari bidang sains yang kita juga bantu dukung prosesnya ini adalah proses bersama masyarakat.
Sehingga ketika pertanyaan Heranov tadi,
Nah, dua 3 point itu doang terakhir yang masuk.
Mulai kebakar tuh, Bo, karena anjir masa gue kalahnya lumayan jauh nih.
Kemudian kalau tadi Pak Kurdi menjelaskan bahwa kemungkinan akan berat juga.
Khususnya yang berukuran kecil.
Kasih makan kelinci, naik ATV nanti sore paling. andong,
Komposisi makanan yang seimbang antara karbo, lemak,
Nah, ini kan ada yang mewakili masyarakat.
Kalau ingin naik Rainbow Slide, kita harus beli tiket seharga Rp20.000 ya.
Yaitu maskapai Airfast saja.
Karena di situ kan cor ya, dari cor, dari beton.
Atau memang ini sebetulnya kelanjutan dari apa yang sudah ada di sana ibaratnya?
Dan kita melihat bahwa ada sistem pelacakan atau sistem pemantauan yang mungkin agak kurang.
Yang tadi juga sudah disampaikan oleh Pak Firda.
Gitu. Jadi masuk nih berlima kan, ya udah.
Jadi kita ingin menambahkan nilai di situ dari rumput laut sesuai dengan mungkin prioritas pemerintah Indonesia juga.
Saya benar-benar 100% mainnya.
Makanya si Daryl kan perhotelan juga di UPH kan?
Rp600.000. Dari.
Jadi kan ada emang kita sebelum ke liga itu kita ada tryout ke Filipina gitu ya?
Kasih Karunia, Dian Harapan, Sang Timur.
Bunyinya seperti air mengalir yang agak seperti deras gitu, seperti menyemburkan air.
Mereka bebas memilih jenis sayur untuk diolah dengan nominal yang telah ditetapkan.
tahu nih orang pasti udah tahu nih.
Berarti pelaku wisata butuh disosialisasi.
Dari sejak tahun 56 gitu ya.
Tapi bagaimana kita
Orang hamil harus makanannya sehat gitu ya.
Soalnya kalau gajinya yang sebelah lebih tinggi.
Jadi artinya nggak benar-benar terjadi.
Jadi satu hari bisa mengangkut 2.000.
Lembaga swasta, hingga lembaga pemerintah.
Terus oleh Foke dilanjutkan infrastrukturnya.
Tembakannya Aldi Zatur tuh dua kali beruntun.
Apalagi kalau manusia kan bisa capek, mereka jam kerjanya juga.
Tergantung dari range customer-nya sendiri, Kak Tiffany.
Jadi sekarang kayak step up banget sih kalau gue ngeliat pemain pemain.
Terbaik untuk melindungi anak di bawah umur dari pelecehan dan eksploitasi.
Sempet penolakan kah gitu?
Sehingga menjadi lebih praktis dan higienis.
Dari berbagai partai, paslon, dan caleg menjadi sampah.
SMA lagi dia udah timnas kan.
Tapi ngomongin kerja keras nih.
Tapi untuk persyaratan vaksinasi artinya sudah tidak ada ya.
Tahun udah kelas 3 tuh.
Menjadi kebiasaan bagi sebagian masyarakat Indonesia.

In from corporate Indonesia. Exactly.
Dipanen.
Saya sudah ditemani oleh seorang tamu istimewa, anak muda asal Indonesia.
Soalnya beberapa kali emang offense nya West Bandit tuh suka buntu kalau misalnya bukan Widi yang ngambil.
Jadi dua alat bukti yang cukup itu sebagaimana dimaksud di dalam pasal 184 KUHP.
Berdasarkan studi kedokteran di dunia, terdapat 100 hingga 150 jenis penyakit yang tergolong dalam penyakit autoimun.
Jalan-jalan bareng mama ke Malaysia.
Nah, kalau misalnya offense dia punya match up yang mismatch.
Terus nah di situ kan aku ditaruh di IM kan.
Satu yang kita juga ada beberapa.
Konsistensi warna jadi kunci dalam proses pembuatan kertas origami.
Jadi harus benar-benar dijaga dan kalaupun kita melakukan kegiatan-kegiatan apakah itu budidaya atau wisata dan sebagainya, tolong dijaga terumbu karang.
Ancaman itu pasti ada ya dengan adanya AI ini.
Dengan adanya pinjol ini baru-baru.

Nah, untuk sementara yang kalau hanya panas sedikit itu bisa dilakukan dengan kompres hangat.
Akan lebih produktif dan terorganisir.
Tapi juga sekarang udah banyak sekali lagu-lagu yang memakai gending juga.
Itu sudah seharusnya menjadi.
Yang bodinya dibuat oleh karoseri Laksana.
Untuk membahasnya di Secret at Newsroom kali ini sudah hadir bersama saya
Ya itulah terus kesetrum dia nyarang, saya pikir pun memang nggak kesetrum.
Untuk mendorong pertumbuhan kredit di sektor otomotif dengan tetap memerhatikan prinsip kehati-hatian dan manajemen risiko.
Karena di era digital ini kita butuh personal branding kan.
Cuman kita kalau mau masak, kadang-kadang airnya nggak kuat, kecil itu loh.
Yang kedua itu bagaimana menguatkan sistem pengelolaan yang sudah ada.
Jakarta Barat, Jakarta Timur, Jakarta Selatan, dan Utara, Pusat, itu nanti akan lokasi terdekatnya mana nanti kita akan.
Kita harus kendalikan juga tensi.
Kendaraan paling efektif dan murah.
Atau yang biasa disebut Blue Halo S.
Dan semua harus berkolaborasi dengan baik.
Politik identitas itu kan muncul 2000 terutama ya.
Ya, tentunya karena saling menguntungkan dan ini adalah program kolaborasi.
Kini, tak kurang dari 200 spesies pernah berkembang biak di taman ini.
Meski demikian, layanan yang dibuka selama 12 jam mulai dari pukul 8 pagi hingga 8 malam ini mendapat sambutan baik dari pengguna.
Bahkan paslon nomor 2 Pak Prabowo Subianto.
As an entrepreneur in Indonesia.
Harusnya ada Pak Sutar, Pak Sutar muncul di tempat lain yang bisa melestarikan itu.
Nah, tentunya ada beberapa catatan yang harus kita perbaiki.
Kemudian saling bertukar komentar.
Itu kendali gula darah harus betul-betul dipantau dengan baik.
Konsep ini diadakan sesuai dengan hari perayaan tertentu seperti Tahun Baru, Valentine's Day, hingga Imlek.
Mengerti dan mengetahui apa sih kearifan lokal yang sebenarnya ada.
Kalau lu kan biasa nih di center power forward, maksudnya big man lah ya, terbiasa di big man. Iya.
Alhasil, aksi tarik-menarik tersebut membuat kedua belah pihak tersulut emosi hingga menimbulkan kericuhan.
Gedung Pompa RT 20 RW 17.
Kegiatan, tangannya bergerak, aktivitas, otak bergerak gitu.
Kalau keluar negeri, Bu, jalan-jalan, apa yang harus selalu
Oke, kalau gitu kita cobain menu sarapan unik yang terletak di kawasan Trunojoyo, Bandung, Jawa Barat.
Kami perlu diupdate bagaimana kondisi korban yang disampaikan mengalami luka ringan.
Biasanya ketika tukik yang bawah sudah menetas lebih dulu.

Jadi kalau saya melihatnya masih ada bahasan semacam itu dan.
Karena menjaga itu bisa dibilang lebih murah atau ekonomis.
Yang juga masih membuat pemahamannya ini menjadi ke mana mana soal gejala dari Omikron ini, Prof.
Ya udah deh, gue nebeng dong, CV dong, kayak gitu-gitu.
Sardi menggunakan singkong jarak towo yang hanya bisa ditemui di lereng Gunung Lawu.
Bumbunya juga bikin sendiri dari Kupang juga.
Untuk merombak gitu ya beberapa menteri.
Untuk wisatawan muslim, pemerintah Korea melalui KTO, melalui.
Kerusuhan 13-15 Mei 98.
Meski terkesan tertutup, ketika masuk bangunan rumah saudagar batik,
Hari ini dengan media platform digital Platpersib ini itu dimungkinkan.
Iya, dan kan kalau Aldi Bagir kan selalu starter kan.
Sesepi-sepinya dia bisa pakai sekitar 1000 kg ginian.
Telaga Pucung, Gunung Slamet.
Artinya adalah netizen masih memberikan kesempatan.
The law, and then secondly is the
Meski semua sehat, para sopir bus ini juga diberi vitamin agar tetap sehat di masa angkutan mudik Lebaran.
Karena itu orang udah tahu basis kita gitu.
Telah menetapkan 17 partai politik untuk berlaga sebagai peserta di pemilihan umum 2024.
Dan menjadi indikator kualitas lingkungan.
Di Cintamulya ini kurang lebih ada 297 rumah yang rusak ringan.
Kedua jenis ini sebenarnya bisa dimakan.
Tapi harapannya bahwa sirkuit ini akan dipakai untuk.
Kayaknya agak ini deh, agak pricey deh.
Jadi udahannya salah satu komplikasinya agak bengkak sedikit, agak puyeng lah atau ada memar gitu ya pasti karena ada pendarahan memar gitu ya.
Sedangkan di Jepang itu mungkin dia bisa bikin keriting lebih kecil gitu.
Itu. Itu paling kecil. Di atas 50.000, 100.000 satu amplop bisa.
Ada Firdan, ada yang lebih main punya size juga gitu kan di lapangan.
Gak ngerti juga kenapa mereka harus slow start.
Oh, masih belum lah ya. Mungkin nanti kalau highlights lu udah banyak di Rocky Padilla bisa ti.
Itu akan meningkatkan value-nya lagi yang langsung kepada masyarakat yang berada di situ.
Banyak yang dituju, kalau di Batu kan ada Jatim Park.
Belum ada omongan lagi perpanjang atau enggak.
Belum lagi masyarakatnya literasinya seperti apa.
Semoga ya emas lah, didoain lah.
Tugas Rose adalah memastikan para korban kejahatan sadar.
Karena saya merasa nyaman, comfortable dan semangat ya.
Sampai kita kemarin ya melepas burung, melepas liarkan burung banyak jenis. Banyak jenis.
5, 10 years from now. Because
Nah, sehingga di Gambia itu melarang peredaran itu dan menyetop termasuk impor obat itu.
Oh, jadi kalau keluak yang bisa buat rawon itu yang hitam seperti ini ya, Bu ya.
Terus pas masuk SD tuh.
This is not something that you seen in many countries.
Sehingga pentingnya edukasi terkait digitalisasi.
SBS telah berbicara dengan para ahli yang mengatakan bahwa masih banyak yang perlu dilakukan.
Yang memang sesuai dengan kebutuhannya.
Dari hasil kerajinan kain tenun ini, ia pun dapat meringankan beban orang tuanya.
Sedikit, lama-lama tambah banyak, tambah banyak.
Jadi ya itu akan diangkat di cerita ini, sebuah potret keluarga yang ada salah satu yang di antaranya bekerja sama lah dengan kuasa gelap itu gitu.
Ngeliat orang basket besoknya diajak katanya.
Tidak hanya memperkaya rasa, keluak juga memiliki kandungan bermanfaat.
Dan cara fermentasinya itu ditanam itu dipendam, kemudian dikasih abu supaya ada panasnya begitu.
House inspections where our
Tapi juga dari warga.
Belajar mengajar, sektor esensial, restoran, pusat perbelanjaan, hingga tempat ibadah.
Meskipun juga ada pemilihan legislatif ini.
Ini kan besok tahun depan udah pemilu nih, Chief,
Tidak terkontaminasi kotoran kotoran bekas makanan.
Nah, ini kan masuk bulan kedua kan.
And a half years ago, we were unhappy on how a brand owners need to spend a lot of
Ketika corona datang, kedua anak saya yang sudah dewasa ini kemudian memanggil saya.
Masa apa tenor kreditnya gitu ya. Nah, itu mungkin masing-masing perusahaan kan harusnya punya kebijakan masing-masing.
Yang akan diberikan kepada sekitar 200 tukik di kolam penampungan.
Banyak bintangnya kan, tapi kalah juga tuh. Iya ya. Setuju, setuju.
Lea Kahol tuh episode berapa ya?
Dalam bidang bahkan politik gitu ya, seperti itu.
Itu pun biasanya dipengaruhi oleh berbagai kondisi.
Sebar amplop serangan fajar, bagi-bagi sembako.
Dan tagihan per bulannya berapa Bu Atun?
Vokal kan soal ya gue nggak mau disonoritasin.
Orang tuaku dua-duanya lulusan Ubaya dan hukum.
Rasa kantuk hebat setelah makan dikenal dengan istilah medis post lunch slump atau food coma.
Bunga paylater dan bunga kartu kredit.
Itu mudah-mudahan bisa meningkatkan nanti hasil produksi dan juga penyaluran hasil produksi kelautan perikanan kita.
Badan, pusing kepala gitu.
Nah, kenapa diabetes itu mempunyai risiko penularan maupun risiko memberatnya penyakit COVID?
Namun untuk beberapa maskapai lainnya juga akan beroperasi secara bertahap.
Namun Martin Odegaard membuat skor kembali imbang satu menit kemudian.
Kreativitas, serta memberikan percepatan di dalam pencapaian pencapaian.
Eh, tapi Kak, ini sebelum ngomongin kakak lebih lanjut.
Telur-telur penyu tidak ditempatkan di dalam satu wadah besar, namun.
Maka pertanyaan saya sebelum masuk ke hari besok, saya tanya sama tim.
Karena ada dominasi sebuah kelompok yang mempengaruhi banyak aspek di internal.
Rasanya belum lengkap jika Anda belum mencicipi makanan tradisional khas daerah pesisir ini.
Jadi bisa bermain-main, mendapatkan edukasi di sini.
Kita punya tim teknis yang cukup kuat juga.
Keduanya sih memang punya ukuran yang beda tapi bentuknya sama ya.
Tapi juga bisa berbasis darat.
Ideologi supremasi kulit putih dan sayap kanan.
The medias or the
Kan ada Srikandi kan, Tanago kan.
In, and we control how dibuangnya. Oke.
Ekosistem besarnya ini akan segera terbangun.
Saya kira untuk tahap pertama itu akan ditahan selama 20 hari.
Bahkan saat ini Litbang Pusen Armet di bawah supervisi Dislitbang TNI AD.
Untuk pakan anjing saja, setiap bulan dibutuhkan 35 zak makanan jadi.
To reach a wider consumer base. Ari.
Jadi bukan telur pada umumnya, telur kukus pada umumnya gitu ya Pak ya?
Makanya kemarin kalau saya melihat banyak paduan suara yang memuji-muji Kapolri.
Gue lebih fokus sebenarnya lebih ke bawah sih. Kalau di.
Ya, pada awalnya dulu sekitar tahun 90-an.
Given dan saya juga bersiap dong untuk meluncur.
Kakakku yang kedua itu dulu SMA 3 juga.
Maka akan menutup katup.
RNA, bisa macam-macam, bisa inactivated, maka tubuh akan membentuk antibody juga melawan kalau ada virus yang masuk.
Nah, terus udah gitu, kemarin tuh pas.
Tambahkan juga kapur ke ruang inkubasi untuk menjaga kehangatan.
Not least, number four, what's the driver of the recovery based on the level of income? It is
Cuman di posisi kedua tuh sekarang si Alutfi ini.
Maupun bahkan organisasi organisasi internasional.
Belajar lewat internet, dan banyak hal lain yang bisa diselesaikan menurut kami dengan internet.
Bertemu Sinta Nuriyah Wahid, istri Presiden RI keempat Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Bagaimana kemudian KI sendiri bisa melihat peluang investasi dari terumbu karang atau ramah terumbu karang yang ada di Indonesia?
Tempat mall untuk belanja juga sudah cukup banyak gitu.
Ngebuka jalur prestasi, tapi itu baru tahu sih.
Pegawai yang dipecat termasuk mereka yang sedang menangani perkara besar.
Upaya untuk dalam tanda petik.
Karena emang di sana pada sekolah di sana kan emang tujuannya main basket semua kan.
Sebagai apresiasi, sebagai ungkapan rasa syukur kami.
Untuk melihat target sih kita lihat dulu sampai 10 Juli kemarin itu ada sekitar kurang lebih sudah 10.700 wisatawan Indonesia.
Nah, di manakah posisinya PAN?
Terus napasnya juga harus diatur temponya kan.
Ada guru, ada profesional seperti para dokter, pengusaha.
Untuk budidaya saya akan menggunakan ini, backlog.
Kafe yang terletak di Jakarta Selatan ini menawarkan konsep yang jauh berbeda dengan tempat pertama tadi.
Jadi ketika dia ada saluran tersebut tersumbat,
Antara kendaraan pribadi dan kendaraan umum ini terbalik.
Tahun ini sedang kita hitung secara holistik berapa lapangan kerja yang akan tercipta.
Tapi ini kemungkinan akan berdasarkan apa namanya keterangan saksi, ya, keterangan saksi atau adalah ada bukti.
Bisa berinteraksi dengan lebih dari 20 ekor kelinci yang bisa bebas kita kasih makan.
Ada PNM pun mekar yang kayak begitu kan, yang mikro.
Atau seorang capres mendatangi titik titik keagamaan tertentu.
Dan kemudian kita berharap bahwa ini akan.
Ada pada penduduk Indonesia di daerah aglomerasi.
Nah, kebetulan dapat beasiswa juga dari basketnya, jadi ya udah kuliah di sana. Klubnya dulu belum klub pro, dulu klub amatir Jakarta, namanya.
Model rambut panjang, pendek, atau mungkin terinspirasi dari K-Star.
Private private itu mungkin kan. Iya.
Pengelolaannya semua dikendalikan oleh Pamjaya.
Jadi nggak keduman, ada yang nggak keduman naik, ada yang telat juga jam kerjanya gitu, Bang.
Bernegosiasi dengan pihak perbankan bagaimana caranya utang ini nanti bunganya tidak terlalu.
Dan penduduk Mumbai, Bombay yang tempat Bollywood itu lebih dari 80.
Dan untuk lokasi dari posko pengaduan ini sendiri memang berada di sekitar wilayah Desa Sukabakti dan juga terdapat di Polsek Tarogong Kidul.
Perusahaan Otobus Harapan Jaya memiliki armada double decker buatan karoseri Adiputro.
4 tahun menekuni budidaya jamur tiram, pemilik usaha ini kini sudah merasakan manisnya keuntungan.
Blok M menuju lapangan tembak.
Seberapa kompetitif sih kalau menurut lu gitu di sana?
Anak-anak berada dalam fase pertumbuhan yang membutuhkan banyak asupan gizi.
Yang nggak Oke. Hmm.
Akan tergantung kepada biaya yang mereka keluarkan di masing-masing perusahaan dan bisa jadi itu berbeda satu sama lain sehingga tarif yang dikenakan itu bisa tidak sama gitu ya.
Ini nih proses yang paling penting dalam penanganan atau pengelolaan listrik mandiri di Desa Karangtengahan.
Cukup konsisten lah Difta. Ya, Difta.
Tapi menurut gue lu beruntung juga ya punya. Saya juga.
Jadi kita tunggu saja bagaimana update-nya di pemerintah Korea.
Nah, sembari perjalanan kita menguatkan agar orang tua itu kembali pada fitrahnya, yaitu dekat dengan anak untuk mendongeng.
Di tengahnya ada investor yang ingin kemudian.
Namun tetap saja, membawa kendaraan Anda untuk servis sebelum bepergian jauh menjadi hal yang sebaiknya dilakukan.
Karena yang pertama, dalam beberapa kasus yang terjadi tahun ini,
Jadi sengaja karena sasaran kita merupakan anak-anak yang memang mereka juga menyukai.
Pun wonten. Untuk perkembangannya saat ini batik yang
Apakah kemudian Pemprov DKI akan menanggung biaya pengetesan hepatitis pasien?
Jadi Erick Thohir maupun Pak.
Terus jadi waktu itu selama bener-bener pas angkatan aku dari kelas 10 sampai kelas 12 tuh ikut cup gak pernah kalah sama sekali.
Iya, berarti gak jauh-jauh juga ya Chen ya umurnya sama kita ya.
Sangat penting dalam mencegah kaum muda.
Ia mengaku sejak bertemu dengan Kak Awam,
Untuk dikembangkan di daerah-daerah.
Usaha mengembangkan Taman Kupu-Kupu Gita Persada mulai proses hingga bisa bertahan selama 26
Sementara bagel diproses di dalam air mendidih sebelum digoreng untuk mendapatkan tekstur yang kenyal dan padat.
Cangkang yang sudah mulai retak kemudian akan ditiriskan dan direbus.
Tapi dia gak tiga tiganya satu tim, Bu.
Menemukan beragam spesies kupu-kupu.
Saya dari Jakarta ke New York aja saya butuh waktu berapa tuh?
Party doesn't know what it's doing with aviation. Para aktivis kesejahteraan anak telah meminta pemerintah federal.
Karena kita sudah mempunyai komitmen bahwa kita hidup di sistem demokrasi.
Halo, apa kabar? Kita ketemu lagi di Secret at Newsroom bersama saya Tiffany Raitama.
And it's not targeted towards
Tadi sudah disebutkan bahkan tensi merupakan komorbid nomor 1 sebelum diabetes ya.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.
Taman ini perlu bertahan agar kupu-kupu terus lestari.
Tahu gimbal ini ada udangnya.
Nanti kita semua bisa lihat ya betapa besar sebetulnya tantangan itu.
Kalau AFTECH itu mereka pemegang izin dari OJK.
Bagi warga, setiap jengkal tanah adalah pesona dan warisan leluhur.
Jadi untuk keamanan tersendiri pastinya udah aman.
Sementara harga normal di kisaran Rp9.000 hingga Rp10.000 per kilogram.
Untuk menyerukan pertemuan meja bundar melalui surat resmi kepada Perdana Menteri Anthony Albanese.
Saat ini saya sedang berada di New York, tepatnya di gedung PBB di Amerika Serikat.
Penurunan paling tajam itu dalam kurun waktu 1990 hingga 2007.
yaitu pada kelopak seperti timbul bisul kecil.
Saya bilang ya, kalau bisa dua-duanya kenapa enggak, Pak?
Dari mesin mekanik itu, yang tipe cross flow itu,
Namun dari sisi optimalnya listrik yang dihasilkan lebih bagus yang 15 ini.
Hanya satu dukuh yang kurang lebih, kalau sekarang sudah sampai.
Jadi mungkin Kejaksaan Agung ya tidak akan sembrono atau sembarangan untuk menetapkan Pak Johnny Plate sebagai tersangka.
Cuman dulu untung juga dari klubnya juga support.
Jokowi menaikkan Peraturan Presiden Nomor 112 Tahun 2022 tentang percepatan pengembangan energi terbarukan untuk penyediaan tenaga listrik.
Tapi ada mungkin bukan ancaman, tapi kekhawatiran karena AI ini, dan ini sudah berlaku di berbagai macam industri tadi.
Di sini kita bisa loh memilih langsung ikan yang masih hidup di akuarium untuk nantinya diolah dan dihidangkan.
Belum paham yang namanya tuh AI.
In Evermos, like what is, I don't know,
Belum cukup sampai di lontong, kita bergeser ke tempat sarapan lain yang tak kalah hits di kawasan Cihampelas, Bandung.
Waktu itu terus pelatih juga marah.
Apa namanya, pengen maju dan coachable nggak?
Daging yang satu ini dianggap pemicu tekanan darah tinggi dan meningkatnya kadar kolesterol.
Di IKNB, piutang pembiayaan perusahaan pembiayaan diproyeksikan tumbuh 13%.
Nah, udah sampai tahun 2016 tuh baru kita pindah ke Bandung.
Seperti misalnya batuk, pilek, badan meriang, dan sebagainya.
Laporan yang disusun oleh Catriona.
Lebih dari 167 puskesmas yang siap.
Antusiasmenya dibandingkan dengan tahun lalu, tahun ini apakah semakin tinggi?
Tapi sayangnya masih kurang di.
Atau di under iOS.
Masih beku, jadi harus direndam untuk beberapa saat sampai ini bisa diolah lagi dan dipilihin untuk kotoran-kotorannya dipisah.
Selain Aslem, dalam catatan CNN Indonesia,
Sehingga dia mendunia. Jadi kalau brand-brand Indonesia ini memakai mereka, sangat masuk akal.
Bekerja dengan senang, memang boleh juga khawatir sebenarnya.
Oke, jadi kalau misalnya mungkin di rumah dimarahin mamah gitu ya karena main game terus, nanti mungkin bisa dibuktikan prestasinya, ada hasilnya gitu ya. Demikian.
Apakah satu tahun ini waktu yang cukup untuk bisa memperbaiki apa yang dikeluhkan oleh para penonton yang di tahun 2020?
Seruan asosiasi ini bertepatan dengan permohonan dari Kepolisian Federal Australia.
Fintech Pendanaan Bersama Indonesia diatur terkait dengan tarif suku bunga itu maksimal 0,8 per hari.
Nanti di situ akan ditampilkan lagu-lagu daerah.
Sekaligus juga menjadi mitra dari regulator saat mengeluarkan regulasi baru.
Jadi menarik seluruh anggota polisi yang ada di KPK.
Dia akan mendapatkan kenaikan limit.
Para elit partai, pejabat publik.
Pada yang mau diet nih, kandungan seratnya itu mengandung 7,4 ke 20, hampir 25%
Jumlah tersebut merupakan bagian dari penurunan secara keseluruhan sejak 2000.
Sehingga memang kami tidak bisa menuju ke jalur Gaza Tengah karena memang kami berkegiatan di jalur Gaza bagian selatan.
Yang pengadaannya diupayakan lembaga PAM desa.
Kita hadir ke sini tuh waktu bulan Maret.
Dulu zaman dulu kan waktu baru baru ada Pizza Hut di Bali tuh.
Menurut dokter umum Novandika K. Akbar,
Jadi batik ini kami namakan Batik Sandiaga Series karena memang batik ini berkolaborasi dengan Pak Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Pak Sandiaga Uno.
Jadi ultimately saya harus beli daging baru untuk di situ, for example.
Ini akan diangkat dalam promosi yang lebih efisien dan efektif.
Dari bahan berharga murah ini, Usman mengubahnya jadi bernilai ekonomi tinggi.
Dia tahu, oh ada orang yang diaku dukun, ada orang diaku pintar, ada orang diaku ini.
Jadi kalau yang sedang diet, bisa nih.
Ada yang orang kemudian memang mencari jalan pintas.
Pergantian kekuasaan akan berlangsung.
Dan itu kriteria yang paling utama dari kelompok teroris itu sebenarnya.
Dilakukan oleh Perusahaan Umum Daerah Air Minum Jaya atau Pamjaya.
Telur dadar, serta diberi saus mentai dan mayones.
Mau dimasukin pesantren tamat SMP.
Saya juga kalau nagih-nagih minta uang, mungkin saya udah dibunuh.
Tetapi memang di sini pada saat tadi kita akan bersiap-siap untuk live report juga.
Polisi mengatakan kelompok tersebut menyembunyikan wajah mereka dan membawa perisai serta bendera.
Kemudian di sini kami ada seperti kelopak bunga.
Ya, serinya sih ya.
Mengenai krisis perumahan di Australia.
Yang bisa 2 atau 3 langkah dari 3 point, dia bisa side step, nembak 3 point gitu kan.
Kita membantu pemerintah dan masyarakat untuk mengidentifikasi.
Terutama di bagian pengecatan agar hasilnya sempurna dan tidak dikomplain pelanggan. Rian Fernando, Dwi.
Kita punya sistem rujukan ya.
Kemudian atraksi-atraksi politik yang instan ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Artinya mata dan kulit kita berwarna kuning.
Jadi sekarang bukan monopoli lagi dari SM Entertainment.
Oh, kalau ada pandemi sih, kalau dengan kegiatan gue yang sekarang ya agak sulit sih bagi waktunya sih.
Desi sudah sampaikan, kita akan melihat AI itu ada di bidang kesehatan, akan melihat AI itu di
Atau sering terpapar polusi atau debu akibat berkendara dengan sepeda motor.
Ya, coming to Indonesian economy. Well, some of course.
Nah, kembali ke timnas ya.
Terus habis itu ku 12 ikut di klub Casper yang di Lokasari latihannya.
Guna menarik bagi masyarakat.
Atau mereka pernah melakukan kekerasan seksual kepada.
Nah, saya punya data yang NPL-nya fintech yang micro gitu.
Ratusan orang menjadi korban arisan amanah.
Seharusnya seperti ini tidak perlu terjadi.
Sekalipun Mei Joni ambil di 3 pun tahun ini kayaknya Mei Joni kurang apik gitu nembak tiga angkanya.
Oh enggak, asli itu Palembang sebenarnya.
Sebenarnya mahal sih, cuman ada kenalan aja.

Ada penjual kuliner khas Boyolali tersebut yang sudah ada sejak tahun 1980 silam.
Ada equipment yang harus dipakai.
Melakukan olahraga rutin 3-5 kali dalam seminggu.
Selain bisa membeli beragam aneka kerajinan batik,
Speech, cyberbullying, doxing gitu dan lain-lain.
Mengadakan kunjungan kenegaraan ke Inggris Raya.
Tetapi data EDF, dia melakukan studi cohort ya.
Dan tentu kita akan bahas bersama pada hari ini bersama saya pada hari ini.
Sup yang clear ya, bukan yang bersantan-santan.
Pemikiran untuk mengajak F1, Formula One.
Mengapa memang harus perlu apa, kalau kemarin muncul ada wacana revisi Undang-Undang 2 tahun 2002.
Good example of where.
Tim tamu unggul terlebih dahulu melalui Marcus Rashford pada menit ke-27.
Ini yang lebih awal bermain.
Ya beda 3 tahunan ya kayak berarti sama Ko Riko.
Yang turunannya adalah dinasti politik.
Pas itu soalnya kayak ada pelatih yang kenal dari sana tuh nawarin gitu loh.
Meski demikian, sesuai dengan aturan yang diberikan oleh FIFA melalui pemerintah kota Surabaya.
Untuk jaringannya disampaikan ke rumah-rumah di sini.
Iya lu. Gara-gara waktu itu Mungkin kan. Kuliah.
Sebelum menjalani operasi, pasien diberi edukasi secara detail terkait kondisi penyakit dan seberapa cepat proses penyembuhan pasca operasi.
Lanjut gotong backlog menuju ruangan inkubasi.
Sangat jarang itu orang-orang begitu tuh, Cen.
Ya, selamat malam. Selamat siang kalau di sini di Belanda.
Anda bisa melihat di sini benar-benar surga jeroan gitu ya.
Kalau mau saya jawab boleh, tapi nah, Pak Anton kan juga akan tampil juga itu. Tapi selain Aneka Ria Melbourne itu sendiri, ini ada band-band lain lagi yang akan tampil kan, Pak Anton? Iya.
Gabriel Jesus melengkapi keunggulan Arsenal.
Dapat meningkatkan kepercayaan masyarakat.
Tetapi kan ini nggak bisa dilepaskan dari keseluruhan pesisir dan pulau kecilnya.
Jadi bilang, aku pengen telepon, boleh.
Tarif yang dibanderol yaitu Rp50.000 untuk 4 kali putaran atau sekitar 10 menit.
Mengingat teknologi ini kan bukan kita yang miliki juga.
Ketika seseorang mengonsumsi antibiotik yang merupakan sejenis zat antimikroba.
Pertemuan di situ baru-baru lalu itu.
Di mana kemarin terisian adalah 100% kereta tersebut dan hari ini sampai dengan data siang hari ini ya.
Sampah kita buat jadi pelet pakan ikan.
Dan seperti apa cara menggunakan utang untuk menjadi kaya?
Yang di sebelah kanan kamera, ini cat yang sudah dibuat.
Hindari memencet bintil pada mata dengan jari atau menjepit dengan kuku.

Ya waktu SMP kan karena ya namanya anak-anak kampung ya kan di Palembang kan kita main bola tuh main bola yang ngerti kan yang cuman gawangnya cuman pakai sandal doang kayak gitu.
Gaya listrik, garis gaya magnet, sehingga kemudian menghasilkan.
Ada pula investasi cepat dengan menyetorkan 7 juta rupiah dan 10 hari kemudian meraih get.
Artinya biasanya mereka sudah tahu bahwa Kampung Dongeng adalah merupakan komunitas.
Wilayah di daerah Ancol, Jakarta Utara mengalami penurunan muka tanah hingga 45 cm.
Jadi tidak membuang limbah, sampah, dan lain sebagainya.
Ada orang yang nanti diciptakan menjadi pemberi testimoni.
Dia harusnya bela timnas tapi gara gara.
Dan BAB kita itu bisa menjadi seperti putih ya.
Ya ada sih pengen nyicip dunia kerja gitu kan.
Kemudian ditujukan kepada siapa?
Kalau tidak menjalankan tanggung jawabnya bisa.
Gigi di dalamnya itu rusak ya.
Ibu, kami minta dari Anda analisa singkat dari gempa magnitudo 5,6 yang terjadi kemarin di Cianjur.
People are spending in Indonesia right
Kemudian juga sepeda motor sehingga tidak menyebabkan adanya antrian kendaraan.
Nah, mulai saat ini kepada orang tua masyarakat, kalau ada anak yang demam atau diare,
Hal itu tidak mudah baginya.
Atau pidana tidak diterapkan bagi orang-orang yang hanya melaksanakan tugas saja?
Cuman saya nggak maksain sih kalau mereka nggak suka juga nggak apa-apa. Cuma yang penting apa yang mereka senang aja.
Karena ini kan yang hepatitis ini adalah hepatitis yang terjadi pada anak yang virus hepatitis A sampai E-nya nggak ketemu.
Ada Cina juga. Kenapa sih pada suka ke sini?
Kalau Satria Muda pindah ke Bali ya boleh deh.
Dan bagi yang ingin menonton harus membayar iuran berlangganan.
Siapa yang bisa antisipasi ada hacker atau apa?
Karena saya biologi, saya mulai kontak teman-teman saya di LIPI, waktu itu di Bogor.
Jadi mencari juga potensi-potensi pariwisata di luar yang sudah ada, tetap di daerah situ.
Mudah-mudahan bisa kami akselerasi ya pembenahan, perbaikan berbagai aspek di lapangan.
Kita melihat bahwa pengalaman dalam kampanye kali ini cukup berwarna.
Saya sekarang kalau makanannya itu.
Mereka sangat menyukai dan mencintai film Inang.
Dan juga adanya Abraham Damar sih, ya itu sebenarnya kuncinya lah, kunci Prawira lah.
Kemudian juga kita sudah masuk di dalam sistem informasi pembangunan daerah.
Ya. What we have and what we can see from the Mandiri Spending Index, number one, like I said before, number one,
Dan saat ini yang menjadi fokus para netizen di media sosial, khususnya di Twitter ataupun di media sosial lainnya, adalah terkait dengan capres.
Ya sama-sama bulat, cuman bagel lebih keras aja sih.
jadi itu akan memberikan kesimpangan besar untuk ekonomi indonesia
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Ini merupakan upaya pencegahan gagal ginjal akut pada anak.
Saat ini tiket kereta api jarak jauh tambahan untuk arus mudik 2024 masih tersedia.
Sisik ikan dan kulit udang diolah kembali menjadi menu baru.
Untuk naik, kita bisa menggunakan pijakan ini.
Dan ini warna hitamnya ini memang dari kluweknya ya Pak ya?
Lah ya, siapa yang gak pengen lah ya. Insya Allah kalau dipanggil harus bagus ya.
Ada yang versi 23% dari GDP.
Nyaman aja sih ya, gimana kita ngikutin kemauan pelatih.
Kemudian kita juga sering bermain.
Apakah penyidikan sejauh ini menurut Anda sudah sesuai, sudah on the track?
Ada yang putih, merah, dan hijau.
Ada Japanese encephalitis di Australia.
Dan kelautan perikanan saat ini masih dianggap sebagai sektor yang berisiko tinggi.
Ya kan, latihan di rumah maksudnya.
Jadi saya pakai yang isinya paru sama usus.
Harusnya menjadi prioritas untuk vaksin.
Maka dengan kata lain, kita perlu untuk menghitung berapa ya rental income atau penghasilan sewa dari apartemen ini.
Dan situasi masih sangat ketat gitu ya, PPKM.
Tapi emang isunya gimana? Maksudnya dari petinggi IBL sama dari petinggi NSA sendiri udah ngasih tahu ke pemain.
2016 Desember ya lo ngomong kan?
Kandungan cyanidanya bisa aman hanya dengan merebusnya.
Menko Polhukam Mahfud MD yang mewakili hasil rapat tertutup tim.
Itu juga luar biasa karena apa, penyu blimbing itu jenis penyu yang sangat sensitif terhadap keramaian, terhadap cahaya.
Paslon menggunakan Palestina sebagai semacam positioning gitu.
Jadi investor ini udah baris, sudah banyak yang ingin mengucurkan pendanaan.
Biasanya pelajaran ini mulai dikenalkan kepada murid sejak sekolah dasar.
Berarti? Aku.
Kalau misalkan nggak ada cewek di bubble itu jangan sampai ada kayak Lou Williams kedua gitu.
Namun juga cerita pengolahan dari leluhur.
APK-APK yang luar biasa banyak ini entah akan dibuang ke mana.
To, they call it train and tribe.
Masih ada puluhan kilogram sisa cat yang tidak bisa langsung dibuang begitu saja.